Tahun baru Imlek merupakan salah satu hari terpenting bagi warga Tionghoa.
Imlek menjadi momen untuk berkumpul bersama keluarga dan dirayakan dengan beragam tradisi.
Salah satu tradisi hari Imlek adalah dengan meramal peruntungan selama setahun ke depan.
Masyarakat Tionghoa percaya mereka bisa melihat peruntungan di masa depan.
Dengan melihat show yang terkait dengan tahun lahir.
Nah, percaya atau tidak, ramalan-ramalan tersebut setidaknya berguna ya.
Untuk memberikan harapan dan kepercayaan diri bagi seseorang untuk menggapai kehidupan yang lebih baik.
Insight kali ini akan menggali makna perayaan Imlek dan peruntungan di tahun tikus logam.
Dari berbagai sektor dan baik dari dalam negeri maupun dari luar negeri.
Bersama saya, Desi Anwar.
Sincia atau Imlek tidak jauh berbeda dengan tahun baru lainnya.
Kata Imlek yang berarti kalender bulan berkaitan erat dengan pesta.
Perayaan datangnya musim semi.
Perayaan Imlek dimulai pada tanggal 30 bulan ke-12 dan berakhir pada tanggal 15 bulan pertama atau Cap Gomeh.
Imlek dirayakan sebagai bentuk ucapan syukur, panjatan doa, dan sebagai media silaturahmi dengan keluarga.
Tidak sekedar perayaan, Imlek juga kerap diidentikan dengan hitung-hitungan peruntungan berdasarkan shio dan elemennya.
Tahun Baru Imlek 25.
Satu yang bertepatan dengan 25 Januari 2020 merupakan perubahan tahun dari babi tanah ke tikus logam.
Secara astrologi Tionghoa, shio tikus yang mewakili elemen air kecil bersama unsur logam diyakini sebagai tahun yang membawa peluang baru untuk melakukan perubahan ke arah yang lebih baik.
imlek juga sangat identik dengan hujan

Juga sangat identik dengan hujan.
Bagi masyarakat Tionghoa, dengan turunnya hujan.

akan banyak rezeki yang berdatangan
Namun yang sangat penting adalah menyambut tahun baru Imlek dengan cara membersihkan hati.
Menyucikan nurani dan tekad berusaha lebih baik di tahun yang akan datang.
menyambut tahun baru imlek
menyambut tahun baru imlek
Ya, tahun baru Imlek.
Ya, identik dengan kehidupan baru dan tujuan baru serta target-target baru.
Tidak hanya berharap membuat resolusi ya.
Tahun baru juga biasanya dijadikan sebagai momen untuk memprediksi nasib di masa depan.
Lalu bagaimana peruntungan di tahun 2020 yang bertepatan ya dengan shio tikus yang memiliki unsur logam?
Dan sebelum kita membahas ya, ini karena tahun ini sesuai dengan shio ya, Chinese itu tikus logam.
Tapi Angelina Fang, seorang ahli Feng Shui, mungkin bisa jelaskan sedikit ilmu Feng Shui itu seperti apa.
Dan bagaimana shio-shio itu juga merupakan bagian dari Feng Shui itu sendiri.
Nah, kalau Feng Shui itu sebenarnya Feng adalah angin, Shui adalah air.
Jadi ini adalah ilmu dan seni untuk menyelaraskan manusia dengan lingkungan sekitarnya.
Biasanya kita menggunakan feng shui ini lebih banyak di rumah karena kita menghabiskan waktu paling banyak di rumah, Mbak Desi.
Nah, otomatis untuk menyesuaikan atau menyelaraskan rumah dengan penghuninya, kita harus mengecek hoki orangnya.
Jadi ada hoki bangunan menggunakan feng shui, kemudian ada hoki orangnya menggunakan astrologi Chinese.
Yang kita kenal sebut sebenarnya dengan Bazi atau 8 aksara.
8 aksara itu kenapa? Karena dari tahun lahir kita ada dua aksara.
Bulan lahir 2, hari lahir 2, jam lahir 2, total 8.
Jadi misalnya saya lahir bulan Desember gitu, tanggal 11, itu kira-kira apa ininya aksaranya?
Aksaranya kalau Desember biasanya tergantung, kita ada membagi belahan bumi utara dan belahan bumi selatan.
Jadi ada perbedaan 6 bulan yang di mana kalau Desember lahir di atas garis ekuator.
Berarti bulannya adalah bulan yang shionya adalah tikus.
Kemudian kalau kita lahir yang di belahan bumi
Selatan yang di bawah garis ekuator, misalnya di Jakarta, Pulau Jawa.
Berarti bulannya itu adalah shionya adalah kuda.
Kuda ya. Jadi kita punya dua unsur ya selalu ya.
Ya, selalu di setiap komponen itu selalu ada dua unsur.
Dan yang kita tahu shio itu hanya di tahun lahir saja.
Jadi tahun lahir kayak sekarang tikus logam itu baru 2 dari 8.
Dan sementara itu setiap show itu juga punya elemennya itu sendiri.
Ya, ini di Chinese calendar, kalender Tionghoa itu kan ada 12.
Show ya, mungkin korespondennya ya kalau kita dengan 12 bulan itu.
Januari, Februari, Maret.
Nah, kebetulan ya, dan ini biasanya kan berkaitan dengan binatang.
Jadi binatang juga punya sifat sifatnya sendiri.
Tahun ini kalau tidak salah tikus itu ternyata show nomor satu ya.
Kalau dalam urutan-urutan show itu.
Ya betul, kalau dalam urutan itu yang tikus adalah nomor satu.
Kemudian kedua kerbau, kemudian macan, kelinci, naga, ular, kuda, kambing, monyet, ayam.
Kemudian anjing dan babi.
Ya, dan biasanya karakteristik dari binatang ini mungkin ada kaitannya dengan binatang secara sebenarnya.
Sebenarnya orang selalu menganggap begitu shio tikus ingatnya sifat tikusnya.
Sebenarnya ini hanyalah lambang binatang untuk mewakili satu elemen.
Jadi kalau tikus itu mewakili elemen air kecil.
Kenapa ada muncul lambang binatang ini?
Karena pada zaman Kaisaran Tiongkok dulu, rakyat jelata itu tidak mengenal bangku pendidikan, Mbak Desi.
Jadi akhirnya mereka tidak ada tuh namanya bulan Januari, Februari atau bulan 1, 2,

Tapi mereka menggunakan lambang binatang ini untuk mengingat.
Ya, karena lebih gampang ya untuk.
Yes, kayak gitu.
Jadi sebenarnya bukan kita merefer ke sifat si tikusnya.
Tetapi elemen yang di dalamnya adalah air kecil.
Nah, elemen air kecil ini datang bersama logam besar kan, tikus logam.
Kita analisis bagaimana pengaruhnya ke kehidupan manusia secara global.
Ya, dan elemen itu sendiri ini kan ada logam, ada api, kemudian ada air, dan lain sebagainya.
Kayu, tanah, betul.
Pergantian atau perubahan itu apa yang menentukan elemen elemen itu?
Sebenarnya itu dari awal kita kan belajar feng shui ini ada akademinya di luar negeri.
Jadi sudah ada formulanya terbentuk bahwa ini adalah tikus logam.
Tapi siklusnya itu selalu sama, 12 shio.
Jadi kalau shionya tikus akan berlanjut sampai shio babi, akan ulang lagi tikus lagi.
Kemudian setiap shio itu akan dipasangkan dengan lima elemen.
Kayu, api, tanah, logam, air.
Ya, dan tentu saja masing-masing elemen memiliki karakteristik.
Oke, sekarang kita balik ke tahun ini.
Nah, kita sudah menghabiskan ya tahun babi tanah.
Bisa cerita sedikit mungkin apa karakteristiknya dan perbedaan utama antara babi tanah dan tikus lagam ini seperti apa?
Kalau babi tanah kita ngomongin tahun 2019.
Babi tanah adalah elemen tanah bersama dengan babi.
Oke, jadi kalau kita bayangkan air itu kalau bercampur dengan tanah itu biasanya jadi bagaimana?
Mbak Desi, keruh kan.
Nah, karena air itu berhubungan dalam organ manusia berhubungan dengan otak.
Maka tahun babi tanah lebih banyak kita melihat orang yang berpikir tidak jernih.
Yang paling sering nyata kita lihat belakangan ini adalah banyaknya orang yang melakukan penipuan.
Dan banyak juga yang tertipu.
Ya kan, kita ada lihat satu yang kemarin kasus yang investasi bodong.
Membernya sampai berapa ratus.
Khas babi tanah.
Yes, karena kebanyakan trennya orang-orang otaknya itu berpikir kurang jernih.
Jadi mungkin pengen cepat kaya atau pengen mendapatkan sesuatu yang too good to be true.
Betul. Jadi keruh, jadi pemandangannya tidak.
Nah, itu kan salah satunya contohnya untuk investasi.
Ya, contoh yang lain adalah karena kisruh orang bisa konflik.
Karena pikiran tidak jernih mudah untuk istilah bertengkar dengan orang lain.
Itu contohnya seperti itu.
Jadi tahun 2019 itu sebenarnya agak kacau ya.
Betul, karena tanah dan air itu sebenarnya kurang harmonis.
Tanah membendung air.
Kita bayangkan seperti danau.
Jadi hanya
Tanah yang bisa melock air itu gitu.
Jadi kurang harmonis sebenarnya tahunnya.
Dan banyak memang tahun 2019 nanti kita bisa bahas ya kejadian-kejadian apakah ini akan dipertahankan tahun 2020 ini.
Nah, ada yang menarik ya Angelina, karena ini bukan saja tahun baru ya, tapi dekade baru.
Nah, coba untuk tikus logam ini karakteristik utamanya seperti apa dan menjadi yang show nomor satu.
Dalam siklus ini apa apa saja pengaruhnya?
Sebenarnya karena tikus merupakan suatu siklus yang baru.
Dimulai dari baru.
Biasanya kita menganggap ini sebagai tahun perubahan.
Kemudian tikus ini datang bersama dengan logam.
Jadi kita lihat sifatnya dulu. Logamnya adalah logam besar.
Bayangkan, Mbak Desi, logam besar itu seperti kapak atau pedang.
Kita bisa lihat sifat dari elemen logam besar kapak pedang ini adalah keras, kemudian to the point, maunya cepat.
Tapi bright juga kan?
Kemudian sebagai seorang pemimpin yang menonjol, heroik, tapi sisi negatifnya juga ada.
Seperti misalnya keras kepala, kemudian agak kasar, kemudian karena mau cepat-cepat akhirnya terburu-buru.
Jadi suka salah mengambil keputusan.
Nah, datang bareng bersama air kecil di dalam shio tikus.
Nah, air kecil ini seperti bayangkan adalah gerimis atau kabut atau embun.
Kelebihannya adalah air itu fleksibel, Mbak Desi.
Fleksibel dalam arti kita taruh di gelas, ikut gelas, kita taruh di botol, ikut bentuk botolnya.
Namun pada saat karena kita tidak bisa pegang, maka air juga memiliki sifat rahasia.
Yes, karena air berhubungan dengan otak, juga berhubungan dengan intelijensia.
Jadi kalau misalnya rahasia kemudian pintar bisa disalahgunakan menjadi cerdik atau licik.
Nah, oke. Nah, sekarang sudah tahu sifat logam dan sifat air kecilnya.
Tikus itu sendiri.
Yes, air kecil adalah si shio tikusnya.
Nah, di antara lima elemen, logam, air, kayu, api, tanah, dan logam.
Hanya elemen logam yang suaranya paling kencang.
Kalau dipukul tuh paling nyaring pokoknya.
Oleh karena itu tren yang akan kita lihat di tahun tikus logam, banyak orang mau bersuara.
Iya, mengutarakan pendapat. Dan karena maunya cepat, kadang tidak dipikir dulu, ngomong dulu, belakangan akhirnya baru menyesal.
Baik, ini apalagi dengan sosmed ini bisa dampaknya itu bisa multiplikasinya itu luar biasa.
Hanya komen biasa saja gitu kan.
Tapi ternyata efeknya bisa panjang.
Baik, kita istirahat sebentar, Angelina.
Fang, ini sangat menarik ya karena kita juga ingin mengetahui ya apa kira-kira mungkin pengaruhnya dengan yang terjadi di sekitar kita.
Termasuk mungkin kejadian yang konflik konflik yang selama ini.
Mungkin tahun 2019 kita sudah lihat ya, baik di dunia internasional maupun di domestik ya, apa apa saja yang kita bisa ya lihat dan kita prediksikan lah kira-kira tahun 2020 ini.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Iya, masih bersama Insight with Desi Anwar. Tema
Ditemani oleh ahli Feng Shui kita Angelina Fang. Tadi sudah menjelaskan sedikit mengenai karakteristik ya dari tikus logam yang merupakan shio untuk tahun ini, berbeda dengan babi tanah, dan tadi sudah sedikit ya gambaran mengenai karakteristik tikus logam ini.
Logamnya logam besar, jadi mungkin ada power di situ ya.
Kekuatan tapi juga nyaring bunyinya.
Sementara elemen tikus itu adalah air, tapi air yang gerimis, kecil-kecil, kabut, tapi susah untuk dipegang.
Tapi karakter shio tikus itu sendiri seperti apa?
Misalnya dibandingkan dengan babi.
Dengan monyet atau kambing itu apa?
Karena kalau kita lihat kan tikus kan kecil tapi lincah.
Tapi juga ini ya sepertinya cepat gitu gerakannya.
Sebenarnya kalau kita melihat sifatnya tikus,
Sebenarnya bukan kita menggunakan sifat tikus yang dimiripkan dengan elemen air kecil.
Tapi elemen air kecilnya yang memang kita gunakan sifatnya.
Yang di mana sesuai mungkin agak sedikit mirip dengan sifat shio.
Tikus, mungkin makanya itu digunakan sebagai lambang mewakili elemen air kecil.
Nah, jadi kalau cerdas sudah pasti karena elemen air kecil itu berhubungan dengan otak.
Jadi kalau misalnya dalam hal berpikir, intelijensia akan lebih baik.
Gesit karena mereka memiliki kemampuan atau kepintaran yang baik.
Dan adaptable tadi ya, setiap wadah apa pun mereka bisa beradaptasi.
Betul, lebih fleksibel.
Nah, kalau kita lihat sekarang dalam konteks dunia.
Dan mungkin ini kita kaitkan dengan karakter-karakter atau public.
Figure yang ada di situ.
Kita lihat tahun 2019 ini ya jelaskan Donald Trump.
Yang tahun ini juga dia akan mungkin harus mempertahankan.
Bukan saja impeachmentnya.
Tapi akan mencoba untuk electionnya ya, pemilunya untuk menjadi presiden untuk term kedua.
Nah, di sini juga ada kita lihat konflik dengan China, perang dagang.
Tapi juga dengan Iran, macam macam.
Ini kira-kira karakter untuk tahun 2020 sesuai dengan karakter tikus logam itu sendiri.
Seperti apa percaturan?
Kalau kita lihat Donald Trump pribadi dari hokinya dia.
Jadi kita menggunakan data tempat, tanggal, jam lahir.
Jadi tidak hanya menggunakan tahun lahirnya saja.
Nah, Donald Trump ini kalau di tahun tikus logam akan lebih berani.
Akan lebih tegas. Jadi lebih berani dari yang sekarang ini.
Yes, akan lebih berani.
Maksudnya lebih berani mengutarakan pendapatnya.
Jadi lebih tegas, kemudian lebih blak-blakan dalam berbicara.
Namun sebenarnya ini masih berada dalam kendali dia.
Tapi dia sendiri show-nya apa ya?
Dia sendiri shionya kalau dari perhitungan kita adalah anjing api.
Anjing api. Nah, ini tahun bagus untuk anjing api.
Secara keseluruhan? Sebenarnya tahun untuk dia adalah tahun yang sebenarnya kurang harmonis di lingkungan pekerjaan.
Kenapa kan betul.
Sudah kelihatan dengan impeachment yang sangat tidak harmonis dengan pekerjaannya.
Jadi kalau misalnya ditanya hokinya dia, dia mengalami kita sebut kalau shio ada peruntungan shio.
Kan ada yang disebut dengan ciong.
Ciong itu adalah clash atau ketidakharmonisan.
Nah, karena kita shio tidak hanya di tahun lahir.
Ada di bulan lahir juga, kebetulan Donald Trump ada ciong di bulan lahir.
Yang berpengaruh ke lingkungan pekerjaannya beliau.
Jadi lingkungan pekerjaan akan menjadi kurang damai lah di tahun ini.
Dan mungkin akan ada perubahan karena mereka akan ada election lagi.
Iya, siapa tahu dia akan di-impeach, tapi paling tidak yang jelas sudah menimbulkan konflik ya.
Antara kedua partai di Amerika Serikat itu.
Tapi kans dia kira kira dengan melihat show-nya dan juga tikus logam ini akan dipilih lagi atau tidak?
Kalau sekarang kan dia menghadapi impeachment dulu.
Oke, kalau dia lewat dalam arti kata dia tidak melakukan tindakan yang bodoh.
Tidak melakukan sesuatu yang kontroversial yang bisa membuat dia turun pamornya.
Maka mungkin dia kalau mau bisa maju menjadi kandidat yang kuat.
Dan apakah dia akan menang atau tidak sebenarnya tergantung kompetitornya, Mbak Desi.
Itu yang menjadi kuncinya.
Kalau di Demokrat itu kan kita ada lihat sekarang lagi ada.
Nah, di antara semua itu kita melihat hoki mereka masing-masing biasanya akan mengerucut.
Kemungkinan besar Bernie Sanders atau Joe Biden.
Ya, tapi yang jelas tampaknya Donald Trump ini tahun ini dia bisa lebih confident.
Kenapa dia bisa terpilih lagi?
Karena memang dari segi angka-angka ekonominya sebenarnya Amerika membaik.
Iya, dan ini selalu hal yang dia jual ya.
Menciptakan lapangan kerja.
Di negara yang dia paling suka berantem, tapi mudah-mudahan perang dagang ini sudah akan lebih mereda lah.
Apalagi dengan sosok kepemimpinannya Xi Jinping. Ya.
Kalau sebenarnya dari analisis feng shui kita untuk hokinya si Xi Jinping juga mengalami clash atau ciong di bulan lahirnya juga.
Jadi berdua ini dua-duanya bareng-bareng di ciong, di kelas ada ketidakharmonisan.
Jadi sepertinya perang dagang masih akan berlanjut.
Jadi masih akan berlangsung ya.
Tetapi tidak akan ada yang menang.
Tapi untuk dunia ini sendiri bagaimana dampaknya?
Dari segi ekonomi maupun politik.
Lain sebagainya, sosial.
Apalagi kita sekarang ada Brexit misalnya.
Sebenarnya tahun tikus logam kan logam mendukung air di dalam siklusnya lima elemen feng shui.
Jadi air ini menjadi terlalu kuat.
Kalau air itu menjadi terlalu kuat, sebenarnya kita tidak terlalu suka.
Seimbang lima elemen.
Seimbang yin dan yang.
Kuncinya keseimbangan.
Jadi kalau air terlalu kuat, akhirnya optimisme biasa melemah.
Jadi orang cenderung untuk khawatir.
Cenderung untuk pesimis.
Apalagi dengan adanya.
Yang di mana semua tidak ada yang diuntungkan.
Kemudian satu lagi adalah membuat orang sedikit khawatir dengan perlambatan ekonomi.
Jadi sebenarnya trennya masih bisa melambat.
Masih bisa melambat ya.
Apalagi katanya dunia tuh sekarang dirundung utang ya.
Bisa dikatakan ini salah satu.
Ya, siapa tahu bisa terjadi krisis ekonomi menurut Angelina.
Krisis ekonomi sebenarnya ada potensi seperti itu.
Tetapi kan kalau dalam ekonomi kan ada naik ada turun.
Jadi sebenarnya bukan masalah naik atau turunnya.
Tapi bagaimana kita mengantisipasi pada saat kita turun.
Dan itu harus ada persiapan persiapan ya tentu saja.
Harus lebih hati-hati dalam mengelola ya.
Ekonomi dan keuangan.
Tapi kalau dari segi konflik perang, apalagi dengan adanya ya serangan terhadap ya ini Iran ya.
Dan kebalikannya juga ini kira-kira tahun 2020 potensi.
Sebenarnya karena ada elemen logam.
Logam itu istilahnya juga merupakan materi dari senjata.
Jadi kalau konflik bersenjata jawabannya bisa.
Bisa. Jadi tergantung bagaimana orang mengendalikan diri, bagaimana orang mengontrol.
Tetapi konflik yang akan terjadi kebanyakan adalah di daerah atau negara yang di mana pemimpinnya tidak bisa perform dengan baik.
Misalnya ekonominya kurang baik, tidak bisa mensejahterakan rakyatnya.
Maka rakyat di tahun ini akan lebih berani untuk menyuarakan pendapat mereka.
Mereka memaksa mau adanya perubahan yang lebih baik.
Ya, mungkin inilah kuncinya.
ya mungkin inilah kuncinya juga
Tapi kalau di Amerika Serikat mungkin di situ pendukungannya Donald Trump justru tambah nyaring juga ya.
Bisa, dua-duanya semuanya dua-duanya sama-sama nyaring.
Tapi tahun 2020 dibanding dengan tahun 2019 secara keseluruhan lebih baik, lebih seimbang, lebih menguntungkan atau justru kebalikannya?
Kalau menurut kami sih masih kurang lebih sama. Sama.
Masih kurang lebih sama.
Jadi perlambatan masih akan ada.
Cuma bedanya dulu orang lebih khawatir.
Kalau sekarang lebih kayak udah pesimis lah, kita sebutnya seperti itu.
Maka kita sarankan tetap bukan masalah naik atau turunnya, tapi pada saat turun bagaimana kita antisipasinya.
Iya, tapi kalau dari segi ini kita lihat Amerika Serikat dengan masalahnya dan juga impeachmentnya dan pemilunya Eropa.
Kalau kita lihat juga Inggris sudah akhir bulan ini sudah resmi keluar dari Uni Eropa.
Benua benua lain seperti Asia, Afrika, bagaimana peruntungannya?
Kalau benua yang lain sebenarnya ini adalah tren global.
Jadi kalau pemimpin tidak bisa menunjukkan kepemimpinan yang baik, mensejahterakan rakyatnya, kemudian misalnya ekonominya kemarin udah parah gitu kan, terus tidak membaik.
Maka ada kemungkinan rakyat yang akan maju untuk memaksa adanya perubahan.
Ya, kita lihat mungkin di negara-negara Latin Amerika itu sudah terjadi.
Mereka akan lebih vokal kita sebutnya seperti itu.
Atau oposisi akan mengambil kesempatan ini untuk menggerakkan.
Jadi ada adanya provokasi dari.
Berbagai pihak lah seperti itu.
Inggris sendiri bagaimana dengan Brexit?
Apakah akan lebih memajukan perekonomian mereka, membuat mereka lebih sejahtera, atau justru ini merupakan?
Sementara mungkin belum terlihat karena perlambatan ekonomi.
Jadi istilahnya dampak global itu terlalu kuat.
Jadi mungkin kalau memang ada pun tidak terlalu lihat.
Tidak terlalu kelihatan.
Masih belum ya?
Masih belum, masih belum.
Mungkin beberapa tahun ke depan.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar.
Iya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Tahun tikus logam ya.
Untuk tahun Imlek.
Saya masih ditemani oleh ahli Feng Shui Angelina Fang.
Apa apa saja yang kita bisa dapat pelajari.
Tadi kita sudah membahas ternyata untuk karakter karakter atau pemimpin, khususnya pemimpin dunia ini memang era pemimpin yang.
yang harus nyaring
Yang harus nyaring.
Yang agak mungkin kita sebutnya aneh sedikit.
Agak aneh dan banyak kita lihat ada kalau di Amerika Serikat tentu saja Donald Trump.
Dan di Turki ada Erdogan.
Dan di Rusia ada Putin.
Dan juga di Inggris ada Boris Johnson.
Ini menarik ya karena fenomena ini seolah olah tiba-tiba plek gitu.
Tiba tiba ada dalam beberapa tahun terakhir ini pemimpin pemimpin yang memang agak aneh dari yang biasanya.
Karena sejak tahun 2016 kita masuk disebut periode 9.
Periode 9 dalam feng shui itu akan bertahan 27.
27 tahun. Yes, itu sebenarnya seperti suatu siklus lah.
jadi kalau saat ini karena di periode sembilan yang berlaku dua puluh tujuh tahun

Maka pemimpin-pemimpin yang laki-laki yang agak tua bersikap seperti agak seperti orang tua dan agak aneh, agak menonjol akan lebih terkenal.
Dan ini selama 27 tahun.
Jadi kita masih ada sekitar 20 tahun lagi.
Bisa juga pemimpin wanita, tetapi wanitanya harus macho, istilahnya lebih maskulin.
Dia lebih berani menyuarakan pendapat, maka juga tetap bisa.
Iya, yang jelas juga perubahan bukan saja di kancah dunia ya internasional, tapi juga perubahan iklim ya.

Seperti kita ingat tahun baru di Jakarta juga dibuka dengan banjir.
Kita lihat ada di Australia ada kebakaran dan ini juga merupakan musim panas terpanas dalam sejarah di Eropa.
Dan juga suhu laut juga semakin meningkat.
Bagaimana tahun 2020 ini, apakah akan lebih besar lagi ini bencana-bencana alam yang kita hadapi?
Untuk tahun 2020 tahun tikus logam, karena air terlalu kuat, maka akan lebih banyak bencana air.
bencana air dan tanah
bencana air dan tanah
bencana air dan tanah
Bencana air dan tanah. Air itu contohnya adalah seperti banjir.
Kemudian ekstrimnya adalah tsunami.
Kemudian kalau di daerah yang empat musim mereka akan salju atau dingin berlebih.
Kalau di Indonesia karena tidak ada salju maka bisa juga dijawab dengan angin kencang seperti itu.
Nah, kalau misalnya untuk yang bencana tanah sendiri lebih ke seperti gempa bumi, longsor itu masih akan kita.
Jadi yang jelas ini pemerintah di mana pun, apalagi di Indonesia yang kita memang sangat rentan ya terhadap bencana alam, harus waspada, harus siap dan harus diprediksi.
Tetapi ada juga anomali di mana ada area-area yang mengalami anomali lebih panas sendiri, apinya lebih bergelora sendiri.
Karena kita melihat kalau energi tikus logam itu kan energi langit, tahunnya datang elemen tersebut.
Ada juga energi bumi, yaitu di lokasinya di pulau tersebut kita ada analisis energi buminya, energinya seperti apa.
Kebetulan kalau untuk Indonesia di area seperti Jakarta, kemudian Jawa Barat, kemudian Banten akan ada anomali.
Di mana bisa berpotensi terjadi kebakaran.
Ya, yang berhubungan dengan api atau misalnya bisa juga kebakaran hutan atau pemadaman listrik karena listrik juga api.
Jadi api akan sedikit terganggu.
Sedangkan kalau untuk di Australia sebenarnya karena ada ekstrim, selalu kalau terlalu yin ekstrim akan muncul yang yang juga ekstrim.
Jadi ada juga pada saat satu sisi ini akan kedinginan sekali atau sangat dingin sekali, satu sisi juga akan muncul yang ekstrim yang di mana terjadi kebakaran.
Seperti itu. Iya, seperti di Australia kita lihat ada kebakaran, tapi sekarang justru kebalikannya dengan adanya hujan turun dan hail bahkan ya.
Hujan es dan lain sebagainya. Jadi dari ekstrim yang
Akan ada ekstrim. Polar ya, betul-betul terpolarisasi ya.
Begitu juga kemarau panjang.
Iya, dan kita sudah rasakan sebenarnya tahun 2019 ya Jakarta juga.
Kemarau panas, tapi begitu tiba-tiba hujan langsung banjir.
Dampak dari perubahan iklim ini, kita kan sekarang ada World Economic Forum, di situ juga ada Greta Thunberg yang menyerukan ya harus diperhatikan semua. Ini bagaimana?
Dari kepedulian ya umat manusia yang tinggal di planet ini harus lebih waspada tentu saja.
Tentu saja harus lebih waspada, tetapi karena mereka, kalau untuk dari sisi Greta Thunberg, dari aktivis, mereka kan bersuara lebih kencang karena kan tahunnya logam besar.
Jadi mereka harus bersuara lebih kencang.
Kemudian yang kedua, mungkin sekarang saya rasa manusia masih bertitik berat pada ekonomi dulu.
Karena ekonomi kan sedang melambat.
Jadi orang akan sedikit pesimis atau khawatir. Mungkin mereka lebih berpikir itu sebelum ke bagian istilahnya dengan gerakan cinta bumi lah seperti itu.
Tapi ini kan berbahaya karena sementara itu kita tidak bisa.
Sebetulnya berbahaya karena.
Karena bencana alam ini kan bisa berdampak terhadap pertumbuhan ekonomi, kehidupan.
dan lain sebagainya
Keberlangsungan hidup dan lain sebagainya.
Periode 9 sendiri sudah menandai adanya global warming karena periode 9 itu berelemen api yang panas.
Nah, kalau misalnya boleh disarankan ya memang kita tetap harus memperhatikan ini.
Tetapi kalau memang mau supaya orang tertarik perhatiannya untuk mengikuti gerakan cinta bumi, maka aktivis-aktivis harus lebih bersuara lebih kencang.
Ya, tapi ini juga harus dibarengi dengan perbaikan terhadap bukan perekonomian, ini kesejahteraan manusia.
Kalau pada saat tidak sejahtera, rakyat akan mulai bersuara.
Apa kira kira yang kita bisa antisipasi dari segi bencana alam dan juga persiapan apa yang perlu dilakukan oleh pemerintah?
Oke, sebenarnya kita bisa melihat kalau bisa ada prediksi meningkatkan istilahnya kemampuan untuk prediksi bencana ini akan lebih baik.
Tapi satu sisi di tahun tikus logam ini sebenarnya ada akan terobosan di bidang energi.
Jadi energi-energi yang green energy yang bisa lebih ramah lingkungan.
Mungkin kita akan bisa temukan di tahun tikus logam ini.
Bagusnya adalah seperti itu, karena elemen intelligence juga bisa menimbulkan suatu terobosan-terobosan yang hebat.
Terobosan-terobosan yang menarik dan bermanfaat sekali.
Baik, dan ini juga sesuai dengan janji pemerintah ya, Paris Agreement.
Di mana pemerintah juga sudah mentargetkan tahun 2023 kita harus lebih banyak ya.
Energi-energi yang terbarukannya, tidak mengurangi ketergantungan kita kepada fossil.
Sementara BMKG sendiri katanya akan meningkat ini suhu.
Ya, sekitar 0,1 derajat sampai 1 derajat.
Ini pasti dampaknya akan sangat buruk ya.
Jadi ya kalau dari pemerintah mereka harus menyampaikan argumennya dengan lantang, dengan jelas, dengan tegas.
Kalau misalnya peraturannya seperti ini untuk menjaga kelingkungan, kebersihan lingkungan, maka harus dilakukan.
Jadi lidah.
Harus lebih tegas. Itu kuncinya.
Jangan hanya janji janji saja, tapi harus ada implementasinya karena kalau tidak ini akan sangat berdampak buruk terhadap kita. Apalagi.
Negara kepulauan ya, kalau misalnya ada bencana dan juga kalau.
Kadang susah dijangkau.
Ya, kalau air laut juga naik, kita semua akan bisa terendam.
Kita istirahat sebentar, tapi kita akan segera kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar, Gong Xi Fa Cai.
Ya, kita masih ditemani oleh ahli Feng Shui kita Angelina Fang berdiskusi mengenai karakteristik dari tahun tikus logam.
Yang memiliki karakter yang unik ya.
Salah satunya adalah karena logam, jadi berarti juga kalau ada kepemimpinan itu harus kuat ya.
Harus tegas karena di lain pihak masyarakatnya juga pasti lebih nyaring juga suaranya.
Lebih kritis apalagi dengan adanya sosmed dan lain sebagainya.
Nah, Indonesia juga kita sekarang untuk masuk ke periode kedua dari pemerintahan Jokowi serta kabinet kerja yang baru.
Kira-kira kualitas kepemimpinan yang dibutuhkan, dan ini juga kalau tidak salah Presiden Jokowi juga ini tahunnya ya.
Kalau dari yang beredar di pasaran, orang taunya mungkin Pak Jokowi adalah shio kerbau.
Tetapi dari hasil analisis riset kita, menimbang posisi kita di belahan bumi selatan, sebenarnya Pak Jokowi lebih tepatnya masih Shio tikus logam.
Jadi di tahun ini beliau mengalami kita sebut adanya ciong atau ketidakharmonisan karena.
Justru tidak harmonis.
Ya, jadi kalau tahun tikus pasti shio tikusnya sendiri kena ciong tapi dalam taraf yang ringan.
Jadi kalau nanti tahun depan adalah tahun kerbau, berarti shio kerbau juga mengalami ciong dalam tahap yang ringan. Rumusnya sudah seperti itu. Oh, begitu. Nah.
Kalau di tahun 2020 ini Jokowi berpeluang untuk bisa menunjukkan kepemimpinan yang lebih hebat.
Dan nanti akan cenderung maunya cepat karena ada logam, ada karakter logam ini akan membuat beliau mau lebih tegas, kemudian maunya semua lebih cepat, maunya to the point, tidak mau berbelit-belit.
Iya, dan ini sudah kelihatan ya dengan apa yang dipercepat ya infrastruktur dan lain sebagainya.

Jam kerja dan lain sebagainya.
Apakah ini dibarengi dengan kualitas kepemimpinan yang dibutuhkan di kabinetnya?
Masih ada beberapa yang baru kan?
Ya, kualitas kepemimpinannya akan bagus. Dan bahkan beliau berpeluang untuk mendapatkan penghargaan atau reputasi yang baik atas kepemimpinannya ini.
Iya, tapi kalau kabinetnya itu sendiri bagaimana Angelina melihat, apakah mereka bisa mengikuti ya ritme dari.
Saya rasa dari kepemimpinan yang kalau dari sini kita lihat energi kepemimpinannya kuat.
Jadi dia tidak akan membiarkan istilahnya bawahannya itu ngoyo.
Jadi dia akan berusaha push mereka untuk bisa sesuai dengan keinginan beliau, sesuai dengan rencana kerja beliau.
Nah, tetapi untuk satu sisi lagi tikus ini sayangnya kan bukan elemen yang harmonis buat Pak Jokowi.
Jadi meskipun beliau sudah bekerja keras, tetap akan ada reputasi yang buruk bisa diterima berhubungan dengan dokumen, peraturan atau undang-undang.
Dan ini sudah kelihatan sekarang mungkin omnibus law dan juga ya pasti tahun politik juga ya di sini, di Indonesia itu setiap tahun itu tahun politik.
politik pun dulu rasanya ya
Pilkada juga.
Ini kira-kira bagaimana situasi politik di tahun 2024?
Kalau politik masih kisruh karena banyak orang yang berbicara, banyak orang mengeluarkan pendapat.
Ya, sisi positifnya ada satu usaha untuk perbaikan lebih baik lagi.
Nah, kalau untuk Pak Jokowi ini disarankan pada saat menyusun undang-undang dan

pak jokowi ini disarankan pada saat menyusun undang undang di indonesia
nah kalian pilihan dprs juga bu
berapa kalianiékan ini dprs bisa formulir untuk masyarakat yang belum mewariskan harga rumah nya dua tahun sampai setelah domestika cara hiccup ng flag hu x
berapa kalianiékan ini dprs bisa formulir untuk masyarakat yang belum mewariskan harga rumah nya dua tahun sampai setelah domestika cara hiccup ng flag hu x

Segi ekonomi itu sendiri, kita membuka tahun ini dengan wah skandal macam-macam investasi yang.
Bodong dan lain sebagainya. Ini bagaimana kira-kira untuk tahun 2020 investasi baiknya di mana dan apa
Yang harus dilakukan? Sebenarnya tahun 2020 kemungkinan untuk adanya bisnis ilegal. Jadi
Penipuan, kemudian pemalsuan, kemudian kecurangan itu masih akan ada. Masih akan ada, akan semakin marak.
Dibanding dengan tahun yang lalu? Bisa juga akan semakin marak karena tahun logam yang ada logam besarnya.
Itu membuat orang tergesa-gesa mengambil keputusan. Jadi akhirnya bisa salah mengambil keputusan. Terlalu
Impulsif kita sebutnya seperti itu. Satu sisi lagi di elemen air kecilnya sendiri kan berhubungan.
Jadi penipuannya mungkin bisa semakin canggih. Wah, apalagi dengan teknologi sekarang ya. Betul. Jadi
Cyber ini mungkin crime, hacking dan lain sebagainya. Betul betul. Jadi kalau yang kemarin mungkin lebih simple, tapi yang sekarang.
Mungkin akan lebih canggih. Jadi yang kita bisa lakukan adalah kita jaga keamanan diri kita.
Masing-masing. Iya, apalagi dengan kita menggunakan teknologi, kita juga harus hati-hati menjaga.
Kerahasiaan ya data itu jangan sembarangan. Iya, itu penting sekali ternyata. Ya, bagi para pengusaha.
Kira-kira apa ada yang bisa bagus?
Ini jadi sumber investasi.

Berdasarkan profil resiko kita, kita menyarankan.
Sekitar 85%.
Akan naik turun naik turun. Ya, tapi cukup biasa.
Orang mungkin akan beli emas untuk lindung nilai aja. Jadi nanti pada kayak kemarin begitu Donald Trump.
Lagi membunuh jenderal Iran kan tiba-tiba oil akan naik, orang akan beli emas untuk lindung nilai.
Harganya naik, tapi setelah itu nanti akan turun lagi. Jadi kalau untuk emas sebenarnya sedang-sedang.
Saja. Ya, jadi lebih ke yang aman ya, deposito, obligasi, Properti. Kenapa? Karena pasar saham optimismenya.
Mungkin agak ya fluktuatif. Apalagi dengan adanya virus corona sekarang. Betul. Dan kalau misalnya.
Di Amerika ada election, sebelum ada kepastian biasanya market akan menilai ini dengan negatif.
Sentimennya seperti itu. Jadi ntar tunggu sudah electionnya selesai, baru mungkin market akan ada.
Kita melihat pertumbuhan. Bagaimana dengan konflik horizontal lah kita sebut masyarakat di Indonesia itu?
Sendiri, apakah dengan adanya tikus logam ini jadi jauh lebih sensitif, lebih.
Gampang marah atau justru kebalikannya? Bisa lebih sensitif, tapi lebih tepatnya lebih.
Bereaksi dengan berlebihan. Jadi melihat satu berita atau melihat satu isu, Suaranya lebih
Ya, responnya berlebihan dahulu. Tidak, misalnya kalau kita kan harusnya kita saring dulu.
Apakah ini berita ini adalah yang benar atau salah, tapi orang sudah bereaksi berlebihan, sudah.
Disebar dulu, sudah protes dulu, nanti baru minta maaf belakangan. Seperti itu. Jadi sebenarnya ini hanya lanjutan.
Dari apa yang kita sudah alami sebelum-sebelumnya. Betul.
Dan mungkin Iya, dan mungkin dengan adanya media sosial juga tidak. Efek dari sebelum-sebelumnya.
Membantu. Apa yang bagus-bagus lah untuk tahun 2020 bagi khususnya bagi Indonesia? Kita lihat.
Memang dengan adanya macam macam tantangan di luar, di dunia internasional, ekonomi yang melambat dan.
Lain sebagainya, tapi Indonesia secara negara kan masih dibilang bagus ya, apalagi dibanding dengan.
Yang negara-negara yang lagi krisis. Pertumbuhan ekonomi di Indonesia itu sebenarnya.
Kita masih akan sama dengan tahun kemarin, mungkin slightly lebih turun sedikit, tapi Indonesia masih.
Cukup kuat, termasuk negara yang dengan pertumbuhan ekonomi yang bagus. Jadi meskipun di luar gonjang.
Anjing dan sebagainya, sebenarnya Indonesia cuma terkena imbas, kita bilang korban objek.
Pelengkap penderita aja dari perang dagang dan ekonomi yang melambat. Nah, kalau kita sarankan
Sendiri dari pemerintah itu bisa melakukan stimulasi ekonomi. Stimulasi ekonomi misalnya.
Dengan Omnibus Law, kemudian memberikan insentif pajak dan lain sebagainya. Dan yang terakhir kita
Juga merekomendasikan dorong untuk mencintai produk dalam negeri. Jadi mau apa pun perang di luar.
Kalau kita produk dalam negeri kuat, kita tidak akan gampang goyah. Ya, mungkin ini kuncinya Indonesia bisa.
Survive karena domestik pasar kita dengan 270 juta manusia seharusnya kita bisa hidup sendiri ya.
Tanpa terlalu bergantung pada yang lain. Kemudian dari segi sosial apa yang harus kita waspadai karena
Kita kan negara pluralis ya, ingin menjaga harmonis dan supaya tidak saling berantem. Ini apa apa yang harus diperhatikan?
Sebenarnya Betul, betul. Dengan semakin nyaringnya suara-suara. Jadi lebih bagus kita berpikir sebelum bertindak. Berpikir.
Sebelum kita berbicara, karena orang-orang sebagian melakukan berbicara dengan nyaring, mereka dalam
Hati mereka, dalam otak mereka berpikir bahwa mereka mengutamakan kesetaraan atau keadilan, tetapi
Kadang agak keblinger akhirnya jadinya. Nah, disarankan kita berpikir sebelum kita bertindak.
Karena di tahun ini kalau kita tidak berhati-hati mungkin problemnya jadi panjang. Kalau dulu taruh di komen.
Sosial lewat-lewat aja, mungkin kalau hari tahun ini kita taruh bisa jadi panjang, bisa jadi viral.
Bisa jadi dan juga bisa berurusan dengan Hukum. hukum. Nah, ini yang sering ya sekarang dan itu juga harus.
Di ya hati-hati, mungkin tidak ada salahnya puasa dari sosmed mungkin ya, atau paling tidak mengurangi.
Penggunaannya. Betul, lebih ke introspeksi diri pada saat kita sebelum kita berbicara atau bertindak, kita pikir.
Depan belakang untung ruginya seperti bagaimana. Iya, dan saya rasa ini penting untuk dilakukan kapan saja, bukan saja karena tahun ini tahun tikus logam ini. Betul, bukan tikus logam saja. Setiap tahun sebenarnya.
Perlu seperti itu. Cuma kebetulan karena ada logamnya akan lebih nyaring. Ya, lebih nyaring dan juga lebih.
Lebih ribut gitu, lebih banyak orang yang bicara. Baik, kita istirahat, masih ada satu segmen lagi, Angelina.
Dan kita akan segera kembali tetap.
Ya, Gong Xi Fa Cai, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Saya ditemani oleh Angelina Fang, ahli.
Feng Shui kita membahas mengenai peruntungan ya di tahun tikus logam. Mungkin sekarang lebih ke
Individu ya. Tadi itu sudah lihat banyak sekali tampaknya tantangannya karena memang tahun 2020 ini seperti.
Tahun 2019 juga masih banyak PR-PR yang tampaknya.
Masih harus diselesaikan dan berlanjut ke tahun ini.
Tapi secara pribadi ya, individu, bagaimana untuk meraih sukses lah di tikus logam itu, jurus-jurus apa yang kita bisa miliki supaya hal-hal yang negatif itu bisa lebih
Berkurang. Oke. Kalau untuk karena tikus logam, karena kita balik-balik lagi ke sifat elemen logamnya, pertama adalah pada saat kita bertindak atau berbicara harus dipikirkan dahulu. Terutama untuk shio yang mengalami ciong atau clash atau ketidak.

ketidak harmonisan di tahun ini sio sio apa saja yang tidak harmonis jadi yang tidak harmonis di
Di tahun tikus logam, pertama adalah shio kuda. Kuda. Kuda, oke, karena kuda berelemen api kecil, kemudian.
Si tikus yang berelemen air kecil itu ada ketidakharmonisan. Kontendernya adalah si kuda dan kuda dan.
Tikus adalah contender. Jadi untuk supaya tidak terlalu inilah tahun ini Ya, tidak terlalu ini, tidak.
Terlalu konflik, betul. Jadi tidak hanya satu, Mbak Desi, sayangnya ada 4 shio lagi, yaitu shio kambing,
Ayam, kelinci, dan tikus. Oke, kuda, kambing, ayam, kelinci, dan tikus itu sendiri. Nah, betul. Jadi kalau kita
Sebut dengan clash atau ketidakharmonisan sebenarnya bukan berarti kita sial, bukan berarti.
Kita akan mengalami ketidakberuntungan, tetapi adalah perubahan. Kita anggap ini adalah.
Sebagai perubahan, di mana dalam prosesnya perubahannya itu tidak nyaman. Nah, kalau kita bisa lakukan.
Perubahan ini dengan baik, maka bisa menghasilkan hasil akhir yang baik. Oke, contoh perubahan itu apa?
Misalnya ingin lebih sukses di bidang bisnis atau karir atau asmara, ini apa yang harus.
Disiapkan supaya perubahannya positif. Kita harus bisa mengelola stres karena akan banyak sekali hal.
Yang harus kita kerjakan. Mungkin misalnya biasanya hari ini saya berkarir, di tahun kena saya ciong.
Saya akan berpikir, oke, saya mau buka bisnis sendiri. I wanna be better. Jadi.
Akan ada keluar dari zona nyaman, kita sebutnya seperti itu. Pada saat keluar dari zona nyaman.
Buka bisnis sendiri, kita akan pasti lebih sibuk kan, Mbak Desi, lebih capek, pergi lebih pagi, pulang lebih
Malam mikirin bisnis kita, tetapi kalau kita kerjakan dengan tekun dan telaten, hasilnya bisa.
Baik. Cuma prosesnya itu yang tidak nyaman. Selain itu bisa juga berubah aktivitas. Misalnya.
Biasa kita sering di kantor aja, tiba-tiba kita lebih sering keluar. Atau ibu rumah tangga.
Yang biasanya cuma di rumah aja urus rumah, tiba-tiba harus antar anaknya pulang pergi sekolah.
Nah, seperti itu. Bisa juga dijawab dengan pindah rumah. Pada saat pindah rumah kita kan harus.
Urusin beres-beres rumahnya dan lain sebagainya, akhirnya kita lebih sibuk, lebih capek. Nah, pada
Saat kita sibuk dan capek ini, pertama kita harus mengelola stres, kedua harus atur waktu kita dengan
Lebih baik. Dan yang ketiga adalah menjaga kesehatan dan keselamatan. Kenapa menjaga kesehatan dan
Keselamatan, karena pada saat kita pikiran lagi banyak, kita mengendarai, mungkin kita mikirin.
Problem kita nggak sengaja kita serempet orang atau nggak sengaja kita tabrak orang.
Karena kita terlalu stres memikirkan suatu problem, akhirnya kita tidak bisa tidur.
Kurang istirahat akhirnya menjadi sakit. Iya, jadi kuncinya itu merawat diri sendiri ya, untuk waspada dan juga. Jadi tahun
Betul. Jadi tahun introspeksi kita mau berubah boleh, kita harus persiapkan dengan lebih baik.
Kita sebutnya ujian untuk naik kelas. Ya, tapi yang bisa mengalahkan elemen logam ini apa sebenarnya?
Kalau logam itu sebenarnya dibakar oleh api. Gitu, dibakar yang bisa mengalahkan elemen logam adalah si api. Api.
Logam. Kebetulan di tahun tikus logam apinya hilang karena airnya terlalu kuat. Tapi kalau misalnya kita shionya ada unsur elemen.
Apinya harusnya bisa lebih inilah. Kalau di tahun kuda sayangnya karena tahun kuda kan dia api.
Elemennya adalah api kecil. Tetapi kalau dia pada saat bersamaan kena ciong, jadi apinya bisa itu.
Bisa melemahkan logam, tetapi airnya datang menyerang dia. Nah, seperti itu. Tapi bukannya kalau air di ini bagi orang apalagi Imlek ya.
Hujan itu sesuatu yang berkah kan?
Atau dengan misalnya hujan sesuatu berkah betul, tetapi tidak berlebihan.
Tidak berlebihan, itu kuncinya tidak berlebihan. Tidak berlebihan.
Bagi show-show lain yang bisa istilahnya sukses di tahun ini.
Yang Cheong tetap bisa sukses, Mbak Desi.
Usahanya ditingkatkan, kemudian hindari konflik dengan orang lain.
Karena capek bekerja mungkin bisa konflik dengan orang.
Shio Macan di tahun ini sebenarnya harmonis.
Oke, tahun lalu good and bad come together.
Tahun ini juga oke, cuma mungkin ada perubahan banyaknya mobilitas ke sana kemari.
Ada kesempatan kita anggap traveling atau kesempatan untuk ke tempat baru.
Nah, gunakan kesempatan itu untuk meningkatkan pengetahuan atau meningkatkan kemampuan skill kita.
Jadi pada saat ke tempat baru kita belajar sesuatu hal yang baru.
Memang Insight with Desi Anwar ini sering kita keluar kota belajar hal-hal yang baru.
Boleh, siapa tahu tambah lebih banyak.
Kira-kira yang lain?
Kalau yang lain sebenarnya.
Seperti tadi misalnya apa yang belum kita sebut?
Kita sebut shio yang beruntung dulu di tahun 2020 ini.
Shio yang harmonis itu ada tiga, yaitu shio kerbau, shio naga, dan shio monyet.
Kerbau, naga, monyet.
Jadi bagi mereka yang memiliki shio ini bisa dikatakan cukup harmonis di tahun ini.
Kemudian punya reputasi yang bagus, disukai banyak orang.
Jadi kalau kerja disukai oleh atasan.
Kalau ada berbisnis disukai oleh pelanggan.
Kemudian kalau mau public figure berarti mendapatkan banyak pengikut.
Kita sebutnya seperti itu.
Oleh orang. Iya.
Lebih banyak followersnya daripada hatersnya.
Jadi di tahun ini justru di tahun ini harus meningkatkan aktivitas dan usaha kita untuk menambah relasi networking dengan orang lain.
Karena tahun ini adalah tahun yang bagus, punya reputasi yang baik.
Nah, kalau untuk shio yang ciong ini, kalau misalnya mereka sedang pikiran tidak jernih,
Bisa mencari orang yang beruntung ini.
Yang shionya beruntung ini.
Untuk bertukar pikiran.
Karena jadi partner ya.
Buka bisnis dengan show kerbau, naga, dan monyet.
Mungkin apa nggak hanya tahun ini aja.
Kita kan maunya jangka panjang untuk bisa berbisnis.
Tetapi di tahun ini kalau kita ada problem mungkin sharing dengan mereka, mereka bisa memberikan kita solusi.
Tapi apa yang harus dilakukan oleh Shosh yang bersinar ini supaya suksesnya itu terjamin gitu?
Jangan hanya menunggu saja.
Harus ada yang dilakukan kan.
Yang pertama adalah tingkatkan lebih aktif bersosialisasi.
Jadi jangan duduk di rumah saja terus mengharapkan reputasi yang baik.
Tidak, kita harus sosialisasi.
Kenalkan diri kita siapa, skill kita bagaimana, kompetensi kita bagaimana.
Supaya orang mengenal kita dengan lebih baik.
Dengan demikian reputasi baik pasti akan didapat.
Jadi jangan malas untuk bersosialisasi.
Harus lebih aktif.
Nah, untuk tahun 2020 sendiri mungkin ada bulan-bulan tertentu mungkin yang harus diwaspadai.
Khususnya bagi yang shionya mungkin kurang harmonis dengan tikus logam.
Bulan-bulan apa saja?
Kalau untuk bulan yang tidak harmonis berarti kita anggap bulannya ada ciong dengan tahun.
Sebenarnya itu berlaku untuk hampir untuk semua shio, hampir sama saja.
Karena trennya adalah ada ketidakharmonisan.
Jadi kita menyarankan untuk kita ada sarankan beberapa tanggal yang harus diwaspadai untuk bisnis atau pekerjaan.
Problemnya adalah biasa komunikasi.
Kemudian ada transportasi.
Problem dalam transportasi atau kecelakaan, sistem atau dokumen yang bikin masalah.
Nah, yang harus diwaspadai kita ada pertama 18 Februari sampai 20 eh.
Sorry, 18 Februari 2020 sampai 9
Maret 2020. Oke, jadi.
Satu bulan ya, antara 18 sampai tanggal 20.
Meskipun tidak akan setiap hari.
Cuma di dalam bulan itu kita harus lebih waspada.
Kemudian lanjutnya ada lagi 13 Mei 2020 sampai 11 Juli 2020.
Lanjutkan lagi 13 Oktober 2020 sampai 2 November 2020.
Nah, tanggal-tanggal ini adalah.
Kita berusaha, kita menganjurkan menghindari konflik.
Lebih waspada dan cari aman.
Jadi kita tahu istilahnya seperti ramalan cuaca.
Kita tahu itu akan hujan.
Jadi kita harus siapkan payung.
Jadi itu Februari, ini Mei dan bulan Oktober.
November ya. Oke, ini karena tahun ini seperti kita tadi katakan tahunnya Presiden Jokowi ya.
Kira kira saran Anda ya, apa yang perlu dilakukan dan kira kira mungkin untuk menghindari.
ya kalau dari
Bulan-bulan.
Atau tanggal.
Tanggal yang kurang menguntungkan ini.
Saya rasa sih sebenarnya selama kita tidak melakukan hal yang aneh-aneh atau spekulasi.
Tidak melanggar hukum.
Saya rasa kita masih bisa mendapatkan keharmonisan di tanggal-tanggal tersebut.
Ya, itu hanya sebagai panduan atau guidance buat kita untuk lebih berhati-hati.
Kalau untuk Pak Jokowi sendiri.
Kalau karena tahunnya adalah tahun logam.
Bisa juga berarti adalah hoax.
Yang akan menyebar.
jadi dari pemerintah
ya mungkin lebih banyak lagi mungkin
Jadi dari pemerintah harus lebih.
Mawas diri untuk bisa mengendalikan penyebaran informasi ini.
Karena kan cepat.
Udah salah, orang tidak ngecek lagi.
Mereka cepat menyebarkan.
Jadi tidak hanya masalah salah beritanya tidak benar.
Tapi juga masalahnya adalah kecepatan mereka menyebarkan.
Atau mungkin dari pemerintah sendiri juga harus lebih hati-hati ya berkomunikasi.
Dan memberikan statement dan lain sebagainya.
Yang tidak justru membuat masyarakat bingung.
Jadi jangan ambigu, lebih.
Lebih bagus tegas.
Jadi kalau benar ya benar.
Kalau salah ya salah.
Kalau A tapi B.
Nanti rakyat kalau tidak senang mereka akan berani untuk mengutarakan.
Jadi mungkin ada kata terakhir, kesimpulan secara global mengenai tikus logam ini.
Suatu tahun yang tidak perlu kita takut.
Sementara kalau kita menggunakan akal sehat.
Ya, bertindak dengan baik.
Pokoknya kerja keras kan setiap tahun itu perlu.
Cuma apa yang perlu kita perhatikan itu kita anggap sebagai panduan untuk antisipasi.
Jadi kalau tahun tikus logam.
Pertama adalah problemnya adalah ucapan.
Jadi berhati-hati dengan ucapan.
Kedua adalah perbuatan kita.
Kita harus berpikir apa motivasi dibalik itu dulu sebelum kita berbuat.
Kemudian yang terakhir adalah mungkin lebih bagus jangan terlalu tergesa-gesa mengambil keputusan.
Ada baiknya kita mundur dua langkah untuk lari maju lebih ke depan.
Harus jaga mulut dan juga kita jangan tergesa-gesa.
Nanti karena tergesa-gesa justru bukannya untung tapi buntung.
Termasuk dalam membuat investasi.
Baik, sekali lagi terima kasih Angelina.
Terima kasih juga.
Doakan semua, kita semua semakin sukses dan makmur.
Iya, dan Indonesia juga semakin harmonis ya.
Dan hal-hal seperti bencana alam dan lain sebagainya, paling tidak kita sudah harus antisipasi. Antisipasi, betul. Sudah lebih baik dibandingkan sebelumnya. Iya, sekali lagi terima kasih. Terima kasih. Ya, shio tikus.
Diprediksi akan membuat kondisi tahun ini lebih ramai dibandingkan tahun lalu. Krisis ekonomi global yang diramalkan terjadi di
Ini masih harus diwaspadai. Sementara itu dari sektor politik, pemimpin-pemimpin negara harus lebih
Sebaiknya kita tidak tergesa-gesa mengambil keputusan ya.
Dan juga berhati-hati dalam mengutarakan pendapat.
Demikian My Insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.